Data Kementerian Kesehatan menunjukkan 3 dari 4 varian baru virus corona yang diwaspadai dunia telah masuk Indonesia.
Tiga varian baru tersebut adalah B.1.1.7 asal Inggris yang penularannya lebih cepat,
B1351 asal Afrika Selatan yang diduga menyebabkan penurunan efektivitas vaksin.
Dan B1617 dari India yang belum bisa dipastikan tingkat penularan hingga fatalitasnya pada pasien.
Upaya mendeteksi varian virus yang muncul pada pasien sangat penting dilakukan.
Guna menentukan antibodi untuk menetralkannya.
Namun, hal itu tidak bisa dilakukan dengan metode tes PCR biasa.
Melainkan dengan pengurutan genom utuh.
Pemeriksaan menggunakan komputasi dan algoritma kompleks bioinformatika ini.
Diketahui berbiaya cukup mahal dan memerlukan waktu lama.
Analisis sequencing genom ini sendiri memerlukan waktu.
Dari sejak persiapan hingga analisis hasil sequencing tersebut.
Sekiranya kita membutuhkan waktu 2 hari hingga 2 pekan.
Tergantung dari kapasitas laboratorium dan SDM-nya.
Untuk biayanya sendiri membutuhkan antara 8 hingga 15 juta rupiah per sampel.
Tergantung dari alat dan reagen yang digunakan.
Menyampaikan apresiasi atas kemampuan tes WGS Indonesia.
Dengan angka yang lebih baik dibanding pada Mei 2017.
Terhadap 1,7 juta kasus COVID-19 di Indonesia atau 0,1%.
Ahli biologi molekuler Indonesian Young Scientist Forum.
Ahmad Rusdan Utomo menyatakan banyak varian virus corona.
Akibat proses mutasi. Namun, masyarakat tidak perlu cemas.
Karena sifat biologis virus tersebut yang tidak meningkatkan risiko kematian.
Upaya pencegahan penyebaran varian baru melalui 3T menjadi hal penting.
Untuk meminimalkan kenaikan jumlah kasus.
Yang penting kenali biologinya saja dulu.
Biologi dari virus ini, apa pun variannya,
Dari data yang kita ketahui ya. Pertama,
Tidak mengubah perangai morbiditas dan mortalitas.
Itu dulu. Jadi belum ada bukti, ya bahkan hingga saat ini.
Bahwa varian baru itu membuat orang lebih mudah sakit.
Belum ada bukti bahwa kalau terkena varian ini lebih cepat meninggal.
Nggak ada bukti seperti itu.
Yang ada kecenderungannya memang nampaknya lebih mudah menular.
Tapi juga T kedua ini kunci.
Karena ada 3T kan.
Nah, Indonesia itu lemah di trace.
Yaitu di kontak telusur.
Padahal ini kunci untuk mengenali super spreader.
Nah, ini yang harus semakin diperkuat.
Jadi pastikan indeksnya tadi itu satu orang 20-25 orang itu tetap dikejar.
Gitu ya. Apakah mungkin dengan antigen?
Apakah dengan PCR, ini adalah kunci.
Hingga 18 Mei, 26 pasien COVID-19 dari ketiga varian baru telah teridentifikasi di tanah air.
Kementerian Kesehatan menduga sudah ada transmisi lokal penularan varian baru itu.
Mengingat kasusnya sudah ditemukan sejak Januari hingga April 2020.
Disiplin menerapkan protokol kesehatan sangatlah penting untuk menghindari penularan.
Dan meminimalkan penyebaran varian baru COVID-19.
Di tengah masyarakat.
Sufiani Tanjung, Fikri Adin, Jakarta.